Berbagai peristiwa penting terjadi setiap harinya.
Kami tak hanya mengabarkan berita.
Tapi juga mengedepankan fakta.
Dengan informasi dari sumber terpercaya.
Dan laporan langsung dari titik api peristiwa.
Kami berpacu dengan waktu.
Untuk memastikan Anda mendapatkan informasi terbaru.
Dapatkan rangkuman berita terkini.
Dalam CNN Indonesia Newsroom.
Setiap hari jam 4.30 sore di CNN Indonesia.